Dirjen Pemasyarakatan Kemenkumham Sri Puguh Budi Utami memastikan Basuki Tjahaja Purnama terpidana kasus penistaan agama akan bebas murni pada 24 Januari 2019 nanti.
Namun Ahok bisa bebas lebih cepat jika sebelum tanggal 24 Januari Ahok mengajukan cuti sebelum pembebasan.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau yang akrab dipanggil Ahok yang tengah menjalani masa tahanan selama 2 tahun.
Setelah divonis bersalah dalam kasus penistaan agama oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara, akan menghirup udara bebas pada tanggal 24 Januari 2019 nanti.
Kepastian kebebasan Ahok disampaikan oleh Dirjen Pemasyarakatan Kemenkumham Sri Puguh Budi Utami.
Usai menghadiri acara Hari AIDS Sedunia di Lapas Narkotika Cipinang.
Sri Puguh memastikan Ahok akan bebas murni pada 24 Januari 2019 nanti.
Namun jika sebelum pembebasan Ahok mengajukan cuti,
Maka pembebasannya akan lebih cepat dari yang sudah ditentukan Dirjenpas.
Menjelang bebas, jadi data di kami mungkin Ahok bisa bebas tanggal 24 Januari 2019.
Kalau beliau nanti mengajukan cuti menjelang bebas, kemungkinan bisa lebih cepat.
Jadi itu haknya kalau beliau nanti mau, gitu ya.